Pertemuan antara Presiden terpilih periode 2019-2024 Joko Widodo dengan Prabowo Subianto.
Dinilai banyak pihak menjadi sinyal positif bagi rekonsiliasi bangsa.
Meski demikian, kader muda PDIP Charles Honoris menilai
Bukan berarti Gerindra bisa ikut bergabung dalam Koalisi Indonesia Kerja.
Apalagi mendapatkan jatah menteri atau kursi ketua MPR.
Anggota Komisi 1 DPR tersebut juga menambahkan proses check and balance dari partai oposisi diperlukan.
Agar sistem demokrasi di Indonesia berjalan dengan baik.
Apalagi konstituen dari Partai Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Ingin partai pendukung Prabowo Sandi tetap berada di luar pemerintahan.
Namun Charles menyadari pada akhirnya hak prerogatif dari presiden tetap berada di presiden sendiri.
Serta hasil keputusan Partai Koalisi Indonesia Kerja.
Semua prerogatif penyusunan kabinet ada pada presiden.
PDI Perjuangan tentu saja.
Mendukung penuh apa yang nantinya akan diputuskan oleh Pak Jokowi.
Nah, tentunya saya yakin Pak Jokowi tentunya akan berkonsultasi dengan partai-partai pengusung.
Termasuk PDI Perjuangan dalam menentukan siapa yang layak duduk di kabinet.
Ya, kalau bagi saya, kita ini kan adalah bangsa yang mengedepankan etika atau semangat gotong royong.
Nah, kalau kita mengikuti semangat gotong royong,
Partai Gerindra kan tidak bergotong royong bersama kita selama pemilu presiden.
Prerogatif ada pada Pak Jokowi lah gitu. Kita.